Kawasan Puncak Kabupaten Bogor, Jawa Barat mulai dipadati kendaraan dari Jakarta pada hari kedua Idul Fitri.
Meski tempat wisata dan restoran tutup, masyarakat menyasar lokasi yang terbuka untuk umum.
Seperti kios makanan kecil, perkebunan teh, dan masjid At-Tawaun yang berkumpul untuk berkumpul bersama keluarga.
Meski sempat lengang pada pagi hari, kemacetan terjadi mulai Senin siang di beberapa titik rawan seperti Simpang Safari, Megamendung, dan sejumlah pasar rakyat yang berada di pinggir jalan.
Kemacetan disebabkan banyaknya kendaraan dari Jakarta dan aktivitas masyarakat.
Aparat kepolisian yang berjaga di beberapa pos PSBB terus berpatroli untuk memastikan warga mengikuti ketentuan PSBB di wilayah Puncak. Saat ini Puncak ada beberapa titik yang masih menjadi kepadatan. Yang pertama adalah di Pasir Angin, kemudian Pasir Muncang.
Kemudian di Megamendung dan Pasar. Kemudian ada juga titik di Sapari, Simpang Sapari. Nah, itu terjadi kepadatan hanya tertentu saja. Dalam artian masyarakat lokal yang keluar masuk kendaraan. Kemudian kalau di Megamendung, di situ itu ada masjid.
Kemudian pada saat-saat mungkin jam sholat, nah di situ agak keramaian. Kemudian sama juga di Megamendung itu keluar masuk kendaraan-kendaraan masyarakat lokal.
Kemudian kalau di pasar di pagi hari masyarakat lokal yang berbelanja, kemudian di Simpang Safari sama juga itu keluar masuk kendaraan ya masyarakat lokal.